Alobank Festival 2022 tidak hanya menyajikan konser artis ternama baik dalam negeri maupun mancanegara.
Yang tidak kalah seru adalah booth CNN Experience.
Di mana para pengunjung bisa merasakan pengalaman menjadi anchor.
Sekaligus mendapatkan merchandise menarik.
Ini rame-rame ada apa ya?
Ah, wah, ada CNN Booth, pantesan rame banget.
Ini ngantri lagi kayaknya pada mau.
Karena nantinya bisa berfoto seolah-olah bareng sama bintang favoritnya.
Kita ikut ke dalam yuk.
Ada spot mengabadikan momen seru bersama teman kamu di video 360.
Saya juga nggak mau ketinggalan.
Bagi yang ingin mewujudkan mimpinya menjadi anchor CNN Indonesia,
Pertama, saya nggak nyangka bahwa audisinya akan open audition seperti ini.
Kemudian ada banyak engagement gimmicks yang bisa dilakukan.
Ada spin wheel, ada foto 360, ada banyak hadiah juga.
Dan utamanya nih ya, kalau yang saya lihat saat ini.
Talent-talent atau mungkin rekan-rekan yang apa ya?
Ada yang mahasiswa, ada yang mungkin ini.
Semuanya percaya dirinya tinggi.
Jauh banget sama.
Juga ada podcast dengan bintang-bintang kece yang dipandu dengan anchor CNN Indonesia.
Obrolan seru dalam Podcast Corner dengan beragam topik menarik.
Dan uji keberuntungan kamu dengan bermain Spin Wheels.
Putar, putar, putar, putar.
Kok nggak berhenti sih?
Merchandise CNN Indonesia.
Kalian bisa datang ke sini, ramaikan booth CNN Indonesia.
Roni Satria, Septadi Pradana, Jakarta.